Sebenarnya kemarin aku juga ketemu sama nenek ini dan.
Pertamanya aku juga kira kalau dia itu Oma Laras.
Tapi setelah aku suruh orang untuk selidiki yang sebenarnya.
Ternyata aku salah, Za.
Dia bukan Oma Laras.
Dia itu sebenarnya ibunya Pak Surya.
Alhamdulillah, ya Tuhan, ternyata Oma masih hidup.
Oma, aku kangen banget sama Oma.
Ih, siapa kamu sih?
Aku nggak punya cucu seperti kamu.
Dan saya juga bukan oma kamu.
Salah, saya ini Widya.
Oma tunggu, Oma. Aku nggak mungkin salah.
Aku tahu ini pasti oma aku.
Ini Oma Laras kan?
Riza tahu, Oma. Riza nggak mungkin salah.
Bukan, aku ini bukan Laras.
Ya, Widya, bukan Laras.
Oma, tolong Oma, Oma jangan bohongin Riza lagi dong.
Oma udah sedih.
Oma, Riza udah sedih banget selama ini kehilangan Oma.
Salah, pasti salah, pasti orang yang salah. Tidak.
Aida, Aida, tolong, tolong bilang ke aku dengan jujur.
Dia ini oma kan? Oma aku kan, Oma Laras kan?
Aida, tolong kasih tahu dengan jujur.
Aku berhak tahu.
Dia itu om aku kan?
Aida, tolong jangan bohongin aku, Aida.
Aku kemarin sempat dengar pembicaraan Indira yang nyebut-nyebut kamu, Oma, dan Panji.
Dan ini pasti ada hubungannya dengan semua ini.
Kamu pasti sengaja kan nutupin ini semua.
Supaya semua orang dan aku ngira kalau Oma udah meninggal.
Dia bukan Oma Laras.
Kamu tahu dari mana dia itu bukan Oma Laras?
Sial, aku keceplosan.
Aku
Sebenarnya kemarin aku juga ketemu sama nenek ini dan.
Pertamanya aku juga kira kalau dia itu Oma Laras.
Tapi setelah aku suruh orang untuk selidiki yang sebenarnya.
Ternyata aku salah, Za.
Dia bukan Oma Laras.
Dia itu sebenarnya ibunya Pak Surya.
Aku nggak mau sampai terjadi apa-apa sama Oma.
Kita harus gimana untuk bisa ngelindungin Oma, dokter?
Gak ada jalan lain, Aida.
Kita harus meyakinkan mereka bahwa itu bukan Oma Laras.
Tapi Widya yang kebetulan wajahnya mirip.
Mana mungkin mereka percaya kalau ada orang yang mirip banget tapi nggak kembar, dokter.
Mungkin aja mereka percaya, Aida.
Karena tadi Pak Anas dia mengambil foto Bularas.
Dan juga akte kelahiran.
Iya, itu.
Ibu dari papa aku, nenek aku.
Benar kan Dokter Panji?
Dokter pasti tahu soal semua ini.
Ibu dari papa saya.
Baru datang dari Kalimantan.
Ini nggak mungkin, ini semua pasti salah.
Ini nggak mungkin.
Dan Dokter Panji juga nggak pernah cerita sama saya.
Kalau dokter punya seorang oma yang mirip sama Oma Laras?
Gak pernah kan?
Oma, tolong aku, Oma.
Tolong bilang kalau ini adalah Oma Laras, Oma Raiza.
Laras, Laras terus. Udah.
Nih, saya lagi banyak kerjaan.
Mau masak nasi buat Aida sama Panji.
Sudah, sudah, sudah.
Percaya dong sama aku, Za.
Dia bukan Oma Laras.
Lihat aja dia itu beda banget.
Oma Laras kan nggak suka masak, Za.
Udah dong, Za.
Aku tahu pasti kamu masih nggak bisa nerima kalau.
Oma kamu itu udah nggak ada, Za.
Tapi kamu harus ikhlasin dia.
Kita pergi dari sini yuk.
Aku gak mau ngelihat kamu sedih lagi.
Aku bener-bener gak enak sama Riza.
Oma Laras itu kan memang omanya Riza.
Dan harusnya Riza tahu soal itu.
Yang kita lakuin ini udah benar, Aida.
Kita harus tetap menjaga identitas Oma.
Supaya nggak ada orang yang tahu.
Ini demi kebaikan Oma.
Kamu dengar tadi kan Indira bilang apa?
Dia menyuruh orang untuk menyelidiki keberadaan Oma.
Dan bertepatan dengan itu,
Pak Anas waktu itu masuk rumah ini.
Dia mengambil foto Bularas.
Sama akte kelahiran yang aku buat.
Indira kerjasama dengan Pak Anas.
Untuk mencelakai Bularas.
Tapi mana mungkin, dokter.
Oma Laras itu kan udah baik sama Indira.
Malahan Oma Laras juga udah setuju soal pernikahan Indira sama Riza.
Jadi untuk apa Indira jahat sama Oma?
Aku juga belum ngerti apa motifnya, Aida.
Aku juga nggak mau berprasangka-prasangka buruk sama Indira.
Tapi nggak ada salahnya kan.
Kita antisipasi supaya nggak terjadi sesuatu yang nggak kita inginkan.
Inginkan. Satu lagi, Aida.
Ya.
Selama Indira masih berada di sekitar Riza.
Sebaiknya Risa jangan tahu dulu keberadaan Oma di sini.
Sampai kita benar-benar tahu siapa.
Orang yang sudah mencelakakan Bularas.
Kesehatan Ibu sudah semakin membaik.
Jadi kalau Ibu terus kayak gini,
Ibu bisa cepat pulang.
Yaudah, sekarang Ibu istirahat lagi ya.
Supaya kesehatan Ibu bisa semakin membaik.
Masalah transfusi itu.
Apa suster ini tahu sesuatu kenapa Aksan begitu yakin?
Kalau darah yang ditransfusi itu dan cocok sama aku.
Sebaiknya aku tanya dia.
Saya mau tanya sesuatu.
Kemarin kan saya dapat transfusi darah.
Apa betul itu darah anak saya?
Memang kemarin anak ibu sempat menolong.
Donorkan darahnya untuk ibu.
Tapi setelah kami cek,
Ternyata golongan darahnya berbeda dengan ibu.
Kebetulan kami juga mendapat kiriman darah.
Yang sama dengan golongan darah Ibu.
Jadi maaf sekali ya, Bu.
Kalau kami memakai darah yang dikirimkan oleh PMI.
Bukan dari yang didonorkan oleh anak Ibu.
Kebetulan kami juga belum bertemu dengan Pak Aksan.
Jadi kami belum sempat menanyakannya, Bu.
Tolong rahasiakan ini dari anak saya.
Jangan sampai anak saya tahu ya.
Jangan katakan hal ini sama anak saya ya, Suster.
Apa Pak Aksan bukan anak Ibu?
Bukan, bukan, bukan, suster.
Golongan darah anak saya itu sama dengan golongan darah ayahnya.
Tolong rahasiakan ini dari Aksan ya.
Makasih, Suster, sudah membantu saya merahasiakan hal ini.

Thank you.
Maaf tadi.
Sengaja denger, ibu bilang ke suster untuk nggak ngasih tahu sesuatu ke Aksan.
Kalau saya boleh tahu apa ya yang Ibu sembunyiin dari Aksan?
Kamu jangan ikut campur urusan saya.
Apa yang saya rahasiain itu nggak ada hubungannya sama kamu.
Lagian ngapain sih kamu ke sini?
Saya lagi nggak mau diganggu.
Sampai jumpa.